Setiap era selalu melahirkan generasi penulis dengan berbagai karyanya.
Dan memberi nuansa berbeda bagi dunia penulisan di Indonesia.
Gaya penulisan yang beragam dalam membuat karya fiksi maupun non fiksi.
Memperkaya khazanah perbukuan nasional yang terus berkembang.
Nah, bagi karya fiksi, jalan cerita yang unik, latar dan setting yang menawan.
Serta para tokoh yang berkarakter kuat merupakan salah satu faktor.
Yang membuat karya si penulis laris manis.
Nah, bagaimana potensi dan daya tarik karya fiksi di tanah air?
Dan apa saja kendala yang dihadapi seorang penulis dalam membuat karyanya?
Kita akan bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Buku adalah jendela dunia.
Dan membaca buku merupakan cara membuka jendela agar mengetahui.
Yang belum kita ketahui sebelumnya.
Karena itu, budaya membaca harus dipupuk sejak berusia muda.
Hasil kajian Perpustakaan Nasional pada 2015.
Di 12 provinsi dan 28 kabupaten kota menunjukkan.
Nilai budaya baca berada pada peringkat rendah.
Kesimpulan itu diambil berdasarkan parameter frekuensi membaca per minggu.
Waktu membaca, jumlah halaman, dan alokasi dana untuk membeli buku.
Dibanding di negara-negara maju, budaya dan minat baca orang Indonesia tertinggal sangat jauh.
Rata-rata, orang Amerika Serikat membaca 20 hingga 25 buku per tahun.
Dan orang Jepang 10 hingga 15 buku per tahun.
Sementara itu, rata-rata jumlah orang Indonesia yang membaca.
Hanya 0 hingga.

Rendahnya minat baca jelas menjadi ancaman tersendiri bagi bangsa.
Masalah ini harus segera diselesaikan dan dicari solusi yang tepat.
Mencari format solusi yang tepat bisa diawali dengan memahami faktor penyebab rendahnya minat baca tersebut.
Seperti minimnya ketersediaan buku bacaan.
Tidak adanya kebiasaan atau gaya hidup membaca sejak kecil.
Dan pesatnya perkembangan teknologi mutakhir yang menawarkan informasi instan.
Baik dari internet maupun televisi, yang membuat orang semakin malas membaca buku.
Iya, dari sejumlah
Penulis novel di tanah.
Satu penulis yang karyanya selalu dinantikan.
Adalah Andrea Hirata. Setelah sukses dengan karya masterpiece-nya.
Tetralogi Laskar Pelangi, Andrea Hirata kembali meluncurkan buah karya yang kali ini diberi judul Sirkus Pohon. Ini dia bukunya, novel ke.
Mengangkat kehidupan sosial masyarakat.
Litong. Tentu dengan gaya bercerita.
Yang khas dari seorang.
Andrea Hirata. Nah, apa yang ingin
Dikisahkan dalam karyanya kali ini.
Kita akan membahasnya bersama penulis.
Kita berjumpa lagi. Iya.
Kita terakhir ya bertemu.
Berbicara mengenai pantun karena pantun.
Itu salah satu ciri khas.
Andrea, selamat ya.
Terima kasih. Luar biasa. Terima kasih.
Sirkus Pohon ini adalah.
Novel yang ke-10 saya sudah.
Bacanya dan sudah mengintip.
Endingnya Sirkus Pohon.
Yang menjadi inspirasi latar belakang.
Dari sirkus pohon ini.
Karena ini dari segi.
Ini masih dalam.
Belitong ya dengan segala macam.
Di sana dan karakter luar biasa.
Apa kira-kira yang bisa kita pelajari?
Jadi setelah novel ke-10.
Ya, tanpa terasa waktu.
Saya mencapai satu tahap.
Belajar karena menurut
Saya menulis selalu.
Mengikuti sebuah kurva belajar.
Merasa perlu sekali gitu.
Storytelling stylenya orang Melayu ini.
Bercerita ini.
Akan terus ada dan terdokumentasikan.
Di dalam sebuah karya fiksi.
Barangkali itu motivasi terbesar saya.
Di mana dalam
Melayu bercerita khususnya di kampung saya.
Selalu banyak hal.
Yang ingin diceritakan.
Saya kira itu motivasi terbesar.
Kemudian motivasi lainnya.
Saya ingin selalu memberi voice.
The voiceless ya, orang-orang yang.
Berada di luar sana.
Makanya saya persembahkan buku ini untuk Indonesia.
Untuk Indonesia, luar biasa.
Belum pernah saya lihat buku biasanya.
Untuk anak, istri, suami atau teman dan lain sebagainya.
ini untuk indonesia kenapa ya
Karena Mbak Desi begitu banyak hal yang ingin saya sampaikan di sini.
Begitu banyak hal yang perlu kita tahu.
Bagaimana perspektif politik.
Di mata orang-orang biasa.
Bagaimana orang biasa melihat diri mereka sendiri.
Saya kira ini sebuah.
Buku, makanya saya kasih judul juga.
Ini sebuah festival pemikiran.
Ini sebuah festival.
Orang-orang di pojok-pojok Indonesia.
Jumlahnya sangat banyak ini.
Memang dalam bukunya itu sendiri kan ada.
Akhirnya si badutnya masuk sirkus lah istilahnya.
Tapi Andrea, ada dua hal tadi yang sangat menarik.
Ini growth ya.
Terus menerus proses pembelajaran dari Anda itu sendiri.
Dan yang menarik lagi.
Ini mengenai stylenya itu sendiri.
Ini biasanya kan kalau penulis ini lebih ke misinya.
Atau message-nya, tapi ini stylenya.
Saya boleh bacakan satu paragraf supaya.
Nanti bisa bercerita apakah.
Style ini memang begitu unik ya.
Ini dari bab yang pertama.
Benci nian aku pada delima itu.
Lihatlah pohon kampungan itu.
Ia macam kena kutuk.
Kulit kayunya keriput.
Malam Jumat burung kekelong berkaok-kaok di puncaknya.
Memanggil-manggil malaikat maut.
Tak berani aku dekat-dekat delima itu.
Karena aku tahu pohon itu didiami hantu.
Ini betul-betul luar biasa menurut saya.
Di situ ada ritmenya, ada pantunnya.
Tapi dalam waktu yang sama ini sangat Melayu ya.
Betul sekali. Jadi saya kira.
Seseorang tidak bisa menjadi penulis ya.
Apabila dia bukan seorang pendengar.
Dan perspektif mendengar pun harus kita.
Perluas dalam hal ini.
Di bawah purnama ke-15 aku duduk.
Di dekat pohon delima.
Dan aku coba mendengarkan.
Saya kira tujuan saya ingin membunyikan segala hal.
Sehingga kita mulai mengapresiasi.
Hal-hal kecil ke mana.
Daun bergoyang ditiup angin selatan.
Ke mana hewan-hewan, burung-burung berterbangan.
Dalam novel ini saya membunyikan segala hal.
Saya sambung sedikit, lalu lihatlah pohon.
Mengkudu sahabat rakyat itu.
Buruk rupa buahnya, mengerikan rasanya.
Tetapi besar faedahnya.
Sawi dan bayamku tanaman kesayangan pemerintah.
Anggota elit organisasi 4 Sehat 5 Sempurna.
Saya mencoba menghubungkan segalanya.
Dan kemudian di bawah sirkus itu.
Di bawah pohon itu tergelarlah sirkus-sirkus kehidupan kita sehari-hari.
Orang-orang yang berani.
Orang-orang yang awalnya terkucilkan.
Kemudian menjadi berani bermimpi.
Seluruh proses itu akan kelihatan di sini.
Jadi semacam ada tapestry yang betul-betul Indonesia.
Indonesia begitu subur dengan tanaman.
Tapi ini dari perspektif pohon-pohon itu sendiri.
Nah, sekarang ke aspek sosialnya itu sendiri.
Apalagi didedikasikan untuk Indonesia.
Dengan segala macam keberagaman masyarakat.
Khususnya mereka yang selama ini mungkin tidak terdengar.
Karakter utamanya di sini tidak lulus SMP.
Sehingga tidak bisa mendapatkan pekerjaan apa pun ya.
Karena biasanya SMA atau Sederajat. sederajat ya.
Kata-kata itu menghantui itu.
Ini diambil dari lingkungan Anda sendiri ketika.
Saya selalu berusaha.
Saya bilang tadi menulis adalah sebuah kurva belajar.
Dan pada tahap tertentu.
Dari kurva itu kita mencapai pemahaman.
Seorang penulis yang bersedia ya untuk belajar bahwa.
Kemudian tulisan itu menjadi opsional.
Seorang penulis yang baik harusnya dia bisa memilih.
Tidak fait accompli pada satu style.
Saya selalu menulis tentang orang-orang biasa.
Dan ditulis dengan cara yang biasa.
Kembali ke konteks.
saya selalu mencoba menulis
Selalu mencoba mempreservasi cara orang Melayu kampung bercerita.
Kalau kita bersedia melihat lapisan-lapisan lagi di balik buku ini.
Kita jadi tahu bahwa orang Melayu itu sangat sensitif terhadap musim misalnya.
Makanya dijelaskan itu dalam buku ini.
Dan kemudian kita bisa melihat bahwa.
Cara mereka bercerita itu mensintesakan banyak hal.
Seperti kita tahu.
Berarti kalau kita mensintesakan.
Dan harus mampu melihat hal-hal yang sesungguhnya seperti tidak berhubungan.
Namun kemudian seseorang yang tidak tamat SMP.
Menemukan jalan profesinya sebagai seorang badut.
Seseorang yang memiliki kemampuan sebagai instalatur listrik.
Ternyata seorang pemain sandiwara Melayu.
Dul Muluk. Ya.
Setiap orang memiliki kisahnya sendiri ya.
Setiap orang adalah sebuah novel sendiri.
Yang memiliki introduction dalam hidupnya.
Kemudian berakhir dalam.
Nah, ini datang dari imajinasi Anda sendiri, Andrea.
Atau ada mungkin orang-orang yang.
Kehidupan Anda itu dicerminkan.
Katakan di depan bahwa.
Fiksi adalah cara terbaik menceritakan fakta.
Sebab Pixi melengkapi kita dengan storytelling device yang lengkap ya.
Antara lain kita bisa berimajinasi di situ.
Namun style saya adalah saya selalu.
Ingin cerita saya bisa termanifestasikan.
Pada kisah-kisah nyata.
Sehingga orang melihat dirinya sendiri di dalam buku itu.
Sehingga orang memiliki kebebasan untuk menjudge ya.
Apakah tokoh ini baik?
Apakah ini hal yang baik?
Apa hal-hal yang buruk.
Apakah Andrea berusaha?
Membuat cerita ini lucu atau ini tidak lebih dari.
Hal itu saya percaya membentuk theater of mind.
Kepala setiap pembaca dan pada akhirnya dia menjadi page turner istilahnya.
Membuat orang mau balik lagi, balik lagi.
Sampai akhirnya dia nggak sadar bahwa.
Ayam sudah berkokok.
Bacalah itu, teracuni oleh kisah-kisah dari kampung orang Melayu.
Ternyata sekali lagi kalau kita belajar.
Dari novel ke-10 menurut saya.
Saya merevolusi cara saya sendiri menulis.
Dan saya menemukan bahwa.
Imajinasi tidak cukup.
Untuk menulis fiksi.
Diperlukan keberanian ya.
Keberanian bukan hanya.
Deal pada apa yang kita tulis, tapi.
Adil pada kita sendiri.
Kita istirahat sebentar sekali lagi.
Ini adalah buku Andre Hirata yang terakhir.
Judulnya Sirkus Pohon.
Dan kita akan segera kembali.
Tapi jangan ke mana-mana dulu.
Setelah ini Insight akan kembali.
Kita terus membahas karya terbaru Andrea Hirata.
Masih dalam Insight.
Kita lanjutkan pembahasan novel terakhir.
Dan ini adalah novel ke-10.
Perlu diketahui bahwa.
Apalagi Laskar Pelangi itu sudah diterjemahkan.
Ke wah entahlah berapa puluh bahasa.
Terkenal di seluruh dunia.
Dan sudah memiliki banyak sekali penghargaan.
Termasuk dari New York Book Festival.
Dari Jerman juga dan lain sebagainya.
Andra, tadi Anda mengatakan bahwa.
Ya, ini pastilah karena.
Sudah novel.
By the way, ini berapa lama untuk menulis?
Inspirasi pertama sehingga terakhir.
Proses kreatifnya.
Terlama saya tulis.
Ini hampir 2 tahun.
Biasanya saya menulis dalam hitungan minggu.
Tapi sekali lagi.
Saya katakan bukan karena saya.
Begitu jeniusnya, bukan.
Memang proses kreatifnya.
Saya lama pada riset.
Saya percaya bahwa.
Jadi kalau udah di depan laptop.
Hanya tinggal menulis.
Apa yang sudah ada saja.
Untuk pertama kalinya di novel ini.
Pertama saya menggunakan komparasi.
Sekarang saya udah.
Belajar untuk membuat sintesa.
Yang saya maksud seperti tadi.
Menggabungkan elemen-elemen yang sepertinya tidak berhubungan.
Jadi ini ada semacam dinding kreatifnya.
Dengan mapping dari konten. Saya kira bagian
Kalau kita belajar dari.
Saya baca-baca sedikit tentang buku-buku logika itu.
Bentuk logika paling dasar.
Lalu berlanjut ke analogi.
Sebuah sirkus keliling.
Sebetulnya menceritakan segala hal.
Satu cultural gesture ya.
Yang kalau kita bersedia.
Mendalaminya banyak hal.
Terdapat di situ.
Satu bentuk kesenian rakyat.
Makin hari makin langka sekarang.
Betapa saya terpana melihat.
Sirkus keliling mampir di kampung saya.
Dan ada tong setan segala macam.
Ini sudah bisa dikatakan.
Hampir tidak ada lagi.
Ada. Andrea? Saya dengar sebuah dari riset.
Saya dengar di sebuah kota kecil.
Di Sumatera Barat.
Mungkin satu-satunya yang tertinggal.
Dulu di Jawa.
Banyak sirkus keliling.
Dan main game. Main gadget sudah.
Zaman sudah berubah. Andrea.
Ini Laskar Pelangi.
Perubahan atau evolusi yang mendasar.
Anda lihat baik dalam.
Style atau teknis penulisan itu sendiri.
Approach itu sendiri.
Pesan dan juga mungkin.
Jelas dalam 12 tahun terakhir.
Mendapat beasiswa untuk belajar sastra.
Di sebuah universitas di Amerika.
Dan mendapat ini doktoral, wow, luar biasa ini.
Profesor sebentar lagi. Enggak.
Ada pengetahuan bertambah tentang writing.
Ini untuk mempertahankan.
Style, sementara saya.
Tapi saya kira kalau bisa dikatakan berubah.
Di dalam tema mungkin ya.
Hal-hal baru yang jarang ditulis.
Orang di dalam novel.
Contohnya apa ini keberanian? Tadi karena disebut Misalnya.
Karena apa? Saya tahu.
Ketika saya menulis, saya memutuskan untuk.
Sirkus ini implikasinya luar biasa.
Kepada kisah ini.
Saya tahu saya akan overwhelmed.
Dengan begitu banyak tikungan-tikungan kisah.
Dan di sisi lain saya.
Pembaca ini harus.
Kepada tokoh-tokoh yang menggerakkan.
Saya berpikir tentang bagaimana.
Sebuah gambaran geometris.
Seperti sebuah mesin.
Yang menggerakkan sebuah kisah.
Jadi kalau kawan-kawan membaca ini.
Kawan-kawan akan melihat bahwa kisah ini.
Sesungguhnya tidak digerakkan oleh karakternya.
Kisah ini digerakkan oleh.
Mungkin itu berubah sesuatu yang saya tidak ketahui.
Ketika saya menulis Laskar Pelangi.
Karena kalau Laskar Pelangi memang karakternya itu sangat.
Digerakkan oleh drivernya itu karakternya.
Sangat mudah ya.
Salah satunya adalah karena babnya itu banyak.
Sehingga orang tidak merasa bahwa.
Ini buku halamannya sampai ratusan halaman.
Tapi begitu cepat ini berlalu.
Memang ini sengaja.
Seribu kata mungkin.
Tapi ada babaknya.
Ini babak itu seperti teater.
Terima kasih untuk pertanyaan ini.
Ini jarang ya saya lihat ya.
Saya tunggu-tunggu bertahun-tahun.
Terima kasih, Mbak Desi.
Itu kalau yang nanya pembaca buku emang lain. Iya, karena ini yang
Aduh, I feel deeply appreciated by.
Saya merasa sangat dihargai.
Dengan pertanyaan ini.
Kalau Mbak Desi perhatikan.
Saya menggunakan baris.
Maksimum 8 kata.
Itu memang dijaga dengan teliti.
Tulisan itu seperti musik.
Dan penampilan geometriknya ini.
Setiap kalimat tuh.
Sebetulnya itu dihitung dengan teliti.
Kalau kita tarik terlalu kencang, putus dia.
Kalau kita ulur.
Dia menjadi wild.
Dan itu ada hubungannya dengan geometrisnya.
Geometrisnya bab-bab ini.
Dan itu merupakan.
Menurut saya bagian terindah dari menulis ya.
Dan dalam kaitan.
Itu kita seperti ikut dalam sebuah.
Aliran sungai cerita.
Di mana penulisnya terombang-ambing di situ.
Nah, ini sesuatu yang.
Ya memang karena disebutkan ya.
Cara orang Melayu berstorytelling.
Tapi biasanya itu kan.
Masyarakat kita itu adalah.
Bukan tulisan lah istilahnya.
Nah, ini kan berarti harus ada penerjemahannya dalam.
Nah, ini Ada interface lagi.
Cara saya bercerita.
Sebetulnya tidak lebih dari.
Bagaimana guru ngaji saya bercerita tentang.
Si Kancil anak nakal suka mencuri timun ya.
Namun ada interface ketika dari.
Cara bercerita itu.
Kemudian bagaimana dia menjadi.
Menjadi bentuk tertulis.
Memang tidak segampang itu.
Bukan berarti orang yang bisa bercerita secara oral.
Kemudian kita kasih laptop.
Dan kita ajarin bagaimana menggunakan Word.
Saya kira di situlah diperlukan.
Pemahaman tentang intensitas tadi.
Di situlah diperlukan pemahaman tentang struktur.
Apa yang saya sebut sebagai.
Karena menulis novel panjang itu seperti orang maraton.
Mengatur nafas gitu.
Ini yang menarik lagi adalah.
Terdengar ya kalau kita membaca.
Penggunaan bahasanya juga begitu.
Kalau misalnya ada bunyi-bunyian dia.
Jadi seolah olah ini.
Sesuatu yang hidup ya.
Artikulasi adalah tantangan.
PR bagi pemerintah.
Ini sudah mulai masuk berat ini.
Dalam hal ini saya menghimbau agar pemerintah menghidupkan lagi.
Bagaimana kita bisa membedakan huruf K penuh.
Dan huruf K tidak penuh.
Bagaimana kita bisa membedakan E dan E.
Karena itu tidak tampak dalam bahasa Indonesia sekarang.
Saya mengalami kesulitan besar.
Dalam misalnya mengajarkan bahasa Belitung.
Pada orang lain.
K tidak penuh misalnya.
Kalau kita kan kakak dan kakak.
Bentuknya sama K.
Saya kesulitan mengajarkan bahasa Belitung.
Karena orang Belitung menyebutnya kakak.
Dalam hal tertentu.
Kita nggak bisa membedakan elang dan edan.
Saya harap pemerintah.
Kan harusnya ada kayak bahasa Prancis itu ada E.
Pemerintah memasang lagi topinya.
Agar saya memudahkan untuk.
Saya tidak sungkan menggunakan bahasa Belitung.
Di dalam buku saya.
Dan apabila itu bisa dibunyikan dengan baik.
Bisa elegan sekali bunyinya.
Mudah-mudahan ini meningkatkan.
Lebih lagi ya minat baca.
Dan minat menulis.
Ini Andreas sendiri memiliki sebuah museum.
Sejak tahun 2000.
Dan ini sudah.
Ada dampaknya membuat orang itu.
Obsesi terbesar saya.
Obsesi terbesar saya menciptakan apa yang disebut dengan.
Dan museum ini.
Dengan sukses membuktikan konsep itu.
Saya kira sudah sepatutnya Indonesia.

Punya sebuah museum sastra.
Yang mencerminkan kita juga suka baca.
Dan yang paling membahagiakan.
Setelah 8 tahun.
Pengunjung tidak hanya datang.
Tapi mulai membaca.
Luar biasa kalau begitu.
Apalagi kalau banyak sekali.
Sudah semakin banyak ya buku-buku yang enak dan layak dibaca.
Seperti karya Andre Hirata.
Sekali lagi terima kasih.
Dan diterjemahkan dalam berbagai macam bahasa.
Walaupun ini pasti merupakan.
Apalagi ke dalam bahasa yang kita sendiri tidak paham.
Ya mungkin bahasa Rusia atau bahasa.
Di luar bahasa Inggris.
Mungkin nanti kita perlu ini bertemu lagi.
Untuk membahas karya-karya yang diterjemahkan.
Sekali lagi Andrea.
Dan ya, setelah yang berikut ini.
Kita akan lanjutkan pembahasan mengenai.
Perkembangan literasi dan minat baca.
Di tanah air.
Dengan narasumber lainnya.
Tetaplah bersama Insight.
Dan jangan lupa.
Sangat menyenangkan untuk dibaca.
Memang agak tebal.
Akan cepat ya waktu berlalu.
Karena sangat mengasyikkan ceritanya.
Hal ini mendorong munculnya gerakan untuk meningkatkan literasi dan minat baca ke seluruh penjuru negeri.
Nah, apa saja yang menyebabkan rendahnya minat baca masyarakat dan seperti apa gerakan untuk menyebarkan budaya literasi ke seluruh Nusantara?
Kita akan membahasnya kali ini sudah ditemani oleh Nirwan Ahmad Arsuka, pendiri dari Pustaka Bergerak.
Pustaka bergerak ya. Ya.
Ini menarik sekali ini kisah Bung Nirwan ini dan sudah cukup sering ya diangkat oleh media, sudah masuk Al Jazeera.
Karena awalnya itu menggunakan kuda. Nah, kudanya ada satu namanya Merpu, satu Arjuna, tapi sekarang katanya ada lagi yang baru ya.
Karena warnanya hitam dan putih.
Karena hitam dan putih.
Mungkin Nirwan, Anda bisa menjelaskan sedikit karena sekarang Pustaka Bergerak ini sudah masuk ke seluruh pelosok-pelosok lah dan banyak volunteernya atau sukarelawannya.
Dan banyak anak-anak dan warga yang mungkin tidak terbiasa untuk mendapatkan, menikmati, membaca buku.
Sekarang sudah mulai mendapat akses terhadap buku itu sendiri.
Kapan, bagaimana, dan mengapa pustaka bergerak ini perlu waktu itu Anda?
Terima kasih banyak.
Ini memang berawal dari pengalaman pribadi saya ketika selesai melaksanakan ekspedisi berkuda dari Pamulang sampai ke markas detasemen kavaleri di Parompong.
Sepanjang perjalanan itu saya banyak dibantu oleh anak-anak karena kita kan menghindari jalan raya.
Masuk. Mungkin kita agak ini flashback ini. Ekspedisi berkuda.
Suatu hal yang agak unik ya.
Waktu kenapa ingin melakukan ekspedisi berkuda?
Apalagi ini kan di kota-kota Indonesia, apalagi di Jakarta, Pamulang itu kan macet sekali.
Ini impian lama sebenarnya.
Saya ingin menelusuri bagaimana kondisi Jawa dan Indonesia pada umumnya ketika Alfred Russel Wallace sedang jalan di Indonesia.
Dan di salah satu catatan di bukunya yang sangat terkenal itu ya.
Dia banyak mencatat perjalanan dia ke Tangerang dan beberapa tempat.
Saya merasa landscape yang sempat dicatat oleh Wallace itu pasti berubah karena banyaknya modernisasi dan segala macam.
Tapi ada beberapa yang masih sempat tersisa, misalnya perkebunan-perkebunan yang ditinggalkan oleh para pemukim Belanda yang pertama gitu ya.
Itu yang coba saya telusuri.
Tapi bukan hanya itu.
Yang jelas adalah kemudian ketika kami berjalan masuk.
Kenapa berkuda? Kenapa memilih menggunakan kudanya itu?
Karena kan menelusuri kan bisa macam-macam.
Bisa naik sepeda motor.
Betul, ada sepeda ya.
Begini, ini problem speed memang ya.
Kalau kita berjalan memasuki kampung dengan kecepatan yang terlalu besar, dengan sepeda motor misalnya atau mobil, kita tidak sempat menyerap atmosfer dan suasana kultural.
Sementara kalau dengan berkuda, dengan kecepatan yang cukup pelan, kita bisa menyerap landscape, kita bisa berinteraksi dengan masyarakat.
Dan pasti menjadi tontonan sendiri.
Ini ada satria penunggang kuda yang masuk desa, itu pasti merupakan tontonan yang unik bagi anak-anak.
Ya, dan anak-anak memang yang sangat banyak mengerubuti kita, mengikuti kita.
Kadang-kadang suara saya hampir habis.
Untuk menegur anak-anak agar jangan terlalu dekat ke kuda.
Anak-anak lihat kuda itu kayak mau gendong kuda itu, dipikirnya boneka mungkin ya.
Nanti jangan-jangan ditendang oleh kuda itu sendiri.
Nah, dari sini akhirnya menjadi urusan minat baca dan pustaka bergerak itu sendiri?
Ketika kami istirahat, anak-anak ini kan datang membantu nyari rumput.
Kasih makan kuda-kuda itu.
Ketika saya kemudian ingin mengumpulkan.
Informasi lebih banyak tentang daerah itu, anak-anak itu awalnya bisa bercerita banyak.
Tapi ketika saya tanyakan tentang sejarah kampung tersebut.
Mengapa kampung itu misalnya disebut diberi nama Rangga Mekar?
Atau nama-nama lain yang sangat bagus kedengaran itu, mereka tidak bisa menjawab.
Orang-orang di sekitarnya pun rupanya sudah lupa kenapa kampung tersebut disebut dinamai nama itu.
Di sini yang kemudian saya merasa bahwa anak-anak ini.
Keinginan rasa ingin tahunya sangat besar, tapi mereka tidak punya sejarah.
Tidak punya catatan tentang apa yang terjadi di sekitar mereka.
Ini tapi menarik ya, ini Nirwan satria berkuda yang masuk ke pelosok-pelosok.
Padahal karena ingin tamasya ya, ingin.
Anda sendiri kelihatannya kutu buku ya?
Ya, saya pencuri buku malah.
Ini juga bagian dari upaya saya untuk menebus rasa bersalah saya.
Ketika saya tidak punya duit, tapi saya ingin membaca.
Mencurinya dari mana? Dari
Perpustakaan.
Ya, dari pusat studi Amerika di Gajah Mada misalnya.
Atau dari toko buku Gramedia di Sudirman, Yogyakarta. Gitu.
Nah, ini juga ada hal yang menarik mengenai latar belakang pendidikan Anda lulusan UGM.
Tapi khusus untuk ini ya, nuklir ya.
Nah, ini apa yang terjadi dalam perjalanan kehidupan Anda?
Sehingga pustaka bergerak ini menjadi justru panggilan jiwa.
Sebenarnya kalau akan panjang ceritanya ya.
Singkat saja.
Ya, tapi memang saya kira semua orang yang pernah bersentuhan sungguh-sungguh dengan buku tahu bahwa.
Buku itu penyelamat dari banyak hal, dari kebosanan, mungkin dari rasa terasing di kota.
Di mana mereka baru datang sebagai anak mahasiswa atau anak kos-kosan ya.
Jadi penyelamatlah buku itu dalam banyak hal.
Dan alangkah baiknya jika kekuatan buku yang demikian besar ini bisa kita tularkan juga ke anak-anak yang kurang beruntung.
Saya selama beberapa tahun jadi direktur di Freedom Institute ya.
Kita kan punya perpustakaan bagus itu.
Ya terbaiklah di Jakarta, mungkin di Indonesia saya kira ya.
Kita lokasi kita diproklamasi, di sekitar kita itu perkampungan. Ya.
Kunjungan kita itu mahasiswa, sarjana, tapi orang-orang kampung sendiri nggak pernah datang.
Iya, mungkin. Takut mungkin terintimidasi.
Itu dia, itu dia.
Tidak memberikan suasana yang
Iya, padahal tempat itu kan terbuka ya.
Tapi mungkin ada jarak kultural antara pemukim di sekitar kita.
Cepat meminjam buku juga Freedom Institute untuk dibagi-bagikan ini seperti.
Karena di Freedom banyak buku-buku berbahasa Inggris itu tidak sempat kita pinjam.
Tapi beberapa kali kita mengundang adik.
Adik perkampungan itu untuk masuk ke perpustakaan bahkan menonton bersama.
Iya, kita break sebentar, Bung Nirwan.
Tapi kita lanjutkan dan juga kenapa ya bergerak ini.
Apa keuntungan filosofinya dibalik itu dan juga bagaimana bisa diimplementasikannya.
Karena sekarang sudah bisa banyak sekali ya yang berpartisipasi.
Dan bergeraknya bukan hanya dengan kuda ya, ada macam-macam sekarang ya.
Setelah yang berikut ini kita lanjutkan pembahasan mengenai jaringan.
Pustaka bergerak di seluruh pelosok Nusantara.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Kita lanjutkan pembahasan tentang upaya meningkatkan literasi dan minat baca masyarakat.
Saya ditemani oleh Nirwan.
Sendiri Pustaka Bergerak yang Nirwan kalau tidak salah.
Sekarang sudah memiliki lebih dari 200 lini ya, 200 titik.
Simpul ya namanya di seluruh pelosok Indonesia termasuk di Papua.
Misalnya di situ ada noken pustaka.
Jadi buku-bukunya dibawa di dalam noken dan tentu juga masih berkuda.
Seperti yang kita lihat di sini.
Tapi ngomong-ngomong, Nirwan memang memiliki kuda ya asalnya?
Ini juga hal yang cukup menarik ya.
Ya, saya punya kuda dua ekor.
Dan dari dulu memang rajin menunggang kuda.
Nah, biasanya untuk meningkatkan minat baca itu kan banyak sekali inisiatif yang dilakukan berbagai orang ya.
Termasuk misalnya yayasan dan lain sebagainya.
Adalah membuka taman bacaan.
Atau mungkin dengan mobil pintar dan lain sebagainya.
Nah, ide yang bergerak ini selain.
Bisa naik kuda dan mendapatkan aura dari perjalanan itu dan bertemu langsung dengan anak anaknya dan lain.
Itu apa sebenarnya filosofi yang mendasari pustaka bergerak ini sebenarnya?
Apa yang ingin dicapai?
Filosofi utama dari Pustaka Bergerak sebenarnya adalah pemberdayaan masyarakat.
Yakni masyarakat sendiri itu sebenarnya bisa membangkitkan budaya baca tulis di tempatnya.
Kita hanya perlu membantu mereka dengan mensuplai buku.
Problem yang kita hadapi itu bukan minat baca.
Minat baca anak-anak Indonesia luar biasa sehat.
Minatnya banyak malah.
Banyak, bagus sekali.
cuma bacaan yang kurang
Iya, anak-anak di Lampung dan di beberapa tempat itu setelah cukup akrab dengan para relawan kita yang datang bawa buku.
Itu sudah jadi seperti monster mereka pada buku-buku.
Kayak piranha mereka tuh kalau lihat buku ya.
Jadi yang kita perlu kerjakan itu hanyalah menyediakan buku yang bagus.
Dan membuat suasana.
Agar anak-anak bisa akrab dengan buku-buku tersebut.
Dan itulah yang coba dikerjakan oleh Pustaka Bergerak sebenarnya.
Bagaimana mengawalinya, memulainya pada saat itu, dan juga yang paling penting adalah membuka jaringan.
Walaupun kan kita ketahui sosial media atau medsos kan sekarang sangat mudah ya untuk digunakan memperluas jaringan dan informasi dan lain sebagainya.
Tapi bagaimana dan di mana waktu itu tempat yang pertama dikunjungi?
Yang pertama kita wujudkan memang adalah di Purbalingga.
Kebetulan lewat interaksi media sosial saya berkenalan dengan Mas Ridwan Sururi.
Seorang groom, perawat kuda yang juga terbiasa punya usaha kecil untuk bikin ojek kuda di wisata dekat tempat pemukiman dia.
Dia juga punya keprihatinan dengan anak-anak dia dan anak-anak kampung yang terlalu terserap dengan gawai, dengan gadget.
Sehingga ketika saya tawari agar yuk kita bikin pustaka bergerak, Anda bergerak ke kampung-kampung, nanti saya bisa bantu dengan buku-bukunya.
Dan karena kita ingin ini jadi gerakan masyarakat, Anda harus publish, Anda harus posting untuk mengajak masyarakat menyumbang, untuk mengajak masyarakat juga melakukan hal yang sama.
Dan dia juga tergerak untuk melakukan.
Jadi buku-buku yang didapatkan itu pertama kali dari mana dan apa apa saja?

Cara menempatkan buku-buku ini di atas.

Betul, kita tempatkan dengan cara yang gampang dijangkau oleh anak-anak dan yang jangan merepotkan.
Buku-buku awal. Ini siapa yang desain ini?
Ini sebagian didesain oleh relawan sendiri, kreativitas mereka untuk membentuk desain yang cocok untuk kuda dan dengan bahan-bahan yang gampang didapat.
apa saja yang ada di dekat di lingkungan sekitar itu yang

Dan buku-bukunya juga merupakan donasi tentu saja.
Iya betul, donasi awal itu.
Buku-buku bekas malah, karena kita.
Ini kan terbatas.
Yang kita punya ini cuma.
Gagasan dan keinginan.
Untuk bekerja sama.
Saya bantu dengan beberapa buku.
Ketika saya sampaikan keinginan saya.
Ke beberapa kawan.
Penjual buku-buku loak di Blok M, mereka.
Bantu, mereka juga ikut nyumbang.
Nah, ini bagaimana caranya?
Ya ini misalnya kuda masuk desa lah istilahnya.
Mengerumuninya ya. Kemudian.
Mereka boleh menyimpan buku.
Itu sendiri atau harus dikembalikan sehingga.
Oleh yang lain di desa yang lain. Bagaimana?
Pada tahapan awal.
Buku-buku yang dibawa.
Oleh kawan-kawan itu hanya bisa dibaca.
Di tempat. Jadi betul-betul sebagai
Perpustakaan. Iya, karena koleksi kita.
Belum banyak, tapi ketika masyarakat.
Membantu mengirim buku-buku.
Lebih banyak lagi, sebagian buku itu.
Sudah boleh dipinjam, tapi harus.
Dikembalikan setelah 2 minggu kemudian.
Nah, pertama kali.
Melakukan ini seperti ini, oh, reaksi.
Dari anak-anak itu seperti.
Wah, luar biasa mereka itu.
Piranha itu melihat. Betul, seperti.
Mereka kan jarang megang buku yang bagus ya.
Buku dengan gambar, dengan visual yang bagus.
Dan buku-bukunya rata-rata.
Dominan buku bacaan yang.
Cocok lah untuk anak-anak. Iya, sebagian.
Besar anak-anak. Oh, buat ibu-ibunya juga.
Kita siapkan. Jadi orang dewasa juga pasti.
Ya, ada buku masakan, ada.
Buku berkebun, buku.
Merawat lele dan segala macam juga ada.
Ini dari tahun 2000.
Sekarang tahun 2017 tapi.
Ternyata tadi sudah lebih dari 200 simpul.
Nah, ini apa yang
Dilakukan sehingga begitu cepat berkembang?
Jaringan ini? Itu juga yang mengagetkan saya.
Sebagian besar simpul kita ini.
Tumbuh secara mandiri, mereka sudah jalan.
Saya kira yang membuat.
Kami bisa teman-teman.
Pengaruh begitu cepat karena kita.
Membuat pustaka bergerak ini.
Sebagai kegiatan yang menyenangkan.
Tidak ribet, apa yang Anda punya.
Itu yang ada jalan, punya becak jalan.
Pakai becak. Punya sepeda, Anda jalan pakai becak.
Dengan amannya juga beda-beda.
Ada yang Vespa bergerak.
Kemudian tadi ya noken pustaka.
Dan juga katanya ada yang.
Kita yang pertama di Mandar itu ya, di.
Yang ditangani oleh.
Bung Ridwan Alimuddin.
Relawan yang luar biasa ya.
Dia seorang pejalan juga.
Punya perhatian yang sangat besar.
Terhadap kehidupan maritim.
Budaya maritim terutama.
Dan Ridwan dibantu dengan kawan-kawan.
Juga berkreasi, bikin.
Becak Pustaka, sebelumnya ada band di Pustaka.
Kemudian ada ATV Pustaka.
Tentu ini berkembang.
Selain karena kreativitas kawan-kawan.
Juga karena dukungan masyarakat ya.
Dan ini semua adalah.
Iya, tak ada seorang pun yang kita bayar.
Sekarang jumlah relawannya jadi berapa?
Dan terus berkembang ya.
Terus berkembang, terus bertambah.
Dan itu tadi.
Banyak yang bergerak dulu, sudah jalan baru.
Dan lapornya itu karena mereka ingin dapat.
Fasilitas pengiriman gratis.
Tolong kami dimasukkan di daftar.
Nah, ini dia kan sekarang apalagi dengan.
Pengiriman gratis dan lain sebagainya.
Sebenarnya kan tidak terlalu sulit ya.
Untuk mengirim buku.
Mendapatkan buku dan lain sebagainya.
Tapi pasti kan ada cost ya.
Nanti ada biaya-biaya pengiriman.
Dan lain sebagainya.
Perlu funding atau perlu pendanaan untuk.
Pustaka bergerak ini?
Tentu saja kita perlu ya.
Terutama ketika kita merasa bahwa.
Buku-buku yang beredar itu.
Akhirnya kan.
Kita masuk pada problem kualitas.
Jangan nanti salah pilih.
Iya, atau hanya buku-buku jenis tertentu.
Interest anak-anak kan berkembang.
Dan kita juga perlu mengintrodusir bacaan yang.
Itu jelas kita perlu itu ya.
Kemudian kita juga perlu membantu relawan kita.
Agar relawan kita disuruh jalan kaki tetap mau.
Paling tidak ada biaya untuk memberi makan si merpu.
Atau si kutub utara ya.
Supaya inilah sustainable ya.
Memang relawan kita tidak berharap seperti itu.
Tapi kalau misalnya mereka bisa dibantu agar.
Peralatan kerja mereka.
Alat produksi mereka lah ini kan.
Selama ini biaya sendiri-sendiri.
Masing-masing jalan sendiri.
Masing-masing jalan sendiri.
Ada beberapa yang saya bantu misalnya.
Tapi lebih itu sebagai bantuan awal.
Sebentar, Bung Nirwan.
Tapi kita akan lanjutkan.
Dan semoga ini juga merupakan virus yang bisa menular.
Dan mungkin di kita kita juga bisa turut membantu.
Karena ternyata minat bacanya itu memang.
Kalau kita bicara mengenai meningkatkan minat baca.
Minatnya sudah banyak.
Cuman bahan bacaannya inilah yang menjadi salah satu.
Masalah yang kita hadapi.
Oleh sebab itu Pustaka Bergerak.
Inisiatif seperti ini tentu perlu kita dukung.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan Insight.
Dengan gerakan meningkatkan literasi dan minat baca masyarakat.
Saya ditemani oleh Nirwan Ahmad Arsuka.
Pendiri Pustaka Bergerak.
Yang pertama, kuda pustaka ya. Sekarang ada juga perahu pustaka, bemo pustaka, noken pustaka, apa pun yang bisa digunakan untuk membawa buku bisa menjadi perpustakaan.
Nah, selama sejak dibangun ya jaringan ini sejak tahun 2014, apa dampak yang paling dirasakan terhadap anak-anak dan juga kehidupan masyarakat di desa itu setelah menyentuh begitu banyak bacaan?
Yang langsung terasa itu rasa percaya diri mereka jadi menguat ya.
Anak anak itu jadi lebih tidak malu malu lagi kalau sudah berhadapan dengan buku.
Relawan kita yang sedang keliling di Rangkas Bitung itu dipanggil oleh anak-anak untuk masuk kampung mereka.
Dulunya mereka anak-anak lihat buku atau apa, mereka menghindar. Sekarang mereka yang kejar.
Dampak yang lain itu adalah relawan kita pun sekarang semakin mengembangkan diri.
Relawan yang tadinya pemalu sekarang sudah bisa menjadi komentator malah.
Sudah bisa ikut mencatat apa yang terjadi di kampung dan kemudian menularkan semangat untuk berbagi ke orang-orang ini.
Nirwan, Anda sebagai pendiri ini bagaimana ke depannya?
Karena mau tidak mau ini kan idealnya ini harus sustainable atau ada keberlangsungannya lah.
Sehingga bila misalnya Anda mungkin punya hobi lain atau minat lain dan juga.
Kita tidak bisa tergantung terus menerus dengan relawan, apalagi dengan dana yang terbatas.
Bagaimana supaya ada sustainabilitas, apalagi mengingat sebenarnya kan pemerintah daerah misalnya kan bisa.
Ini salah satu inisiatif yang harusnya kan mereka lakukan dan juga pastikan bahwa peningkatan pendidikan masyarakat itu adalah tanggung jawab mereka juga.
Sejauh ini kita sudah sangat beruntung sebenarnya ya.
Karena pemerintah dalam hal ini PT Pos atas perintah Bapak Presiden Jokowi itu sudah menggratiskan pengiriman buku sekali dalam sebulan.
Dan ini juga menjadi.
Sangat membantu ya.
Sekali dalam sebulan tapi langsung berapa konten?
Iya, beberapa ton gitu kan.
Kita bayangkan itu bertonton buku terbang di langit Indonesia itu dan kemudian sampai ke tangan relawan-relawan kita.
Banyak orang yang merasa kemudian dekat lagi dengan wilayah-wilayah lain dari Indonesia.
Kawan kita di Kalimantan Barat itu dapat kiriman buku entah dari mana, tapi mereka tahu ini datang dari wilayah lain di Indonesia.
Ya, itu pemerintah pusat ya. Misalnya sekarang kan pemerintah daerah harusnya kan mereka yang punya inilah, punya inisiatif supaya kalau misalnya pustaka bergerak itu berarti antara ada dan tiada.
Apalagi kalau relawannya itu sakit atau tidak bisa datang.
Nah, ini bagaimana kita bisa
Memanfaatkan yang namanya dana desa khusus untuk membantu ya inisiatif semacam ini yang sangat penting dan perlu dilakukan.
Memang sedang jadi perbincangan juga di antara kawan-kawan Pustaka Bergerak bagaimana memanfaatkan dana desa tersebut.
Walaupun buat pustaka bergerak, dana desa itu bukan bagian sebenarnya dari pustaka bergerak.
Tapi kita ingin desa-desa itu juga punya kegiatan pustaka.
Kita punya perlu sparring partner.
Untuk membeli buku.
Kita sudah punya jaringan di sini, ada kawan-kawan Komite Buku Nasional sudah terbiasa menyeleksi buku dan kirim buku-buku pilihan mereka ke Beijing, ke Frankfurt, ke London untuk ikut festival buku sedunia gitu ya.
Bung Nirwan, 5-10 tahun.
Dari sekarang kira-kira bentuk pustaka bergerak ini yang Anda idealkan atau bayangkan itu seperti apa nantinya?
Saya bayangkan jaringan yang seperti sekarang ini terus tumbuh.
Semua masyarakat membangun jaringan pustakanya sendiri dan dari kegiatan itu mereka kemudian memproduksi pengetahuan mereka.
Ujung dari pustaka bergeraknya sebenarnya adalah tumbuhnya banyak penulis.
kita ingin banyak penulis
Banyak orang yang menulis tentang apa yang terjadi di kampungnya.
Mereka yang bisa mempreserve ingatan, kenangan tentang lingkungan mereka, tentang sejarah yang pernah terjadi di kampung tersebut.
Dan kemudian menghimpunnya dan menyebarkannya ke seluruh penjuru gitu ya.
Kita ini kan Indonesia ini negara yang luar biasa loh.
Global force untuk Twitter dan segala macam gitu.
Untuk Twitter ya.
Iya, luar biasa kita ini.
Untuk paper atau untuk buku juga.
Kalau misalnya gerakan pustaka ini bisa berjalan dengan baik, bukan sekedar tweet yang kita produksi.
Tapi sejumlah buku, sejumlah teks yang lebih bagus.
Dapat dinikmati oleh lebih banyak orang.
Sehingga pengalaman pertama menanyakan anak anak mengenai sejarah kampungnya.
Tidak ada yang bisa menjawab, tapi ke depannya.
Alangkah bagus kan kalau anak-anak bisa dengan bangga.
Semua menjadi sejarawan.
Iya, sejarawan lokal mereka itu.
Penting sekali dari minat baca.
Mendapat bacaan, tapi yang lebih penting lagi adalah membuat Indonesia anak-anaknya jauh lebih produktif.
Bisa menulis dan bisa menciptakan buku-buku yang bisa dinikmati oleh orang lain juga.
Terima kasih Bung Nirwan, sungguh menginspirasi.
Dan semoga semakin banyak jumlah relawannya dan juga setiap pelosok di Indonesia itu bisa dikunjungi oleh Pustaka Bergerak.
Terima kasih banyak.
Peningkatan minat baca masyarakat harus didukung dengan ketersediaan pustaka untuk menunjang kemandirian masyarakat dalam berliterasi.
Nah, agar dapat berdampak secara nasional, upaya untuk meningkatkan literasi harus mampu menjangkau seluruh pelosok negeri serta mendorong minat membaca sejak dini.
Jadi tidak cukup hanya bisa membaca.
Anak-anak di seluruh Indonesia harus memiliki minat baca yang besar untuk meningkatkan wawasan dan pengetahuan.
Sebagai generasi penerus bangsa.
Dan setelah itu tentu saja harus memiliki minat menulis sehingga bisa menciptakan karya-karya buku sendiri.
Ya, demikian My Insight kali ini.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.